Ekonomi digital kini kian dihebohkan dengan makin besarnya permintaan aset kripto karena harganya yang terus meroket terutama sejak pandemi berlangsung.
Nilai kapitalisasi pasarnya tembus 28 ribu triliun rupiah akibat permintaan besar dari pelaku kalangan industri di dunia.
Lonjakan tersebut dipimpin oleh Bitcoin.
Awalnya, mata uang kripto dibuat sekedar sebagai mata uang digital untuk bertransaksi virtual.
Identitas pembeli dan penjual terjamin kerahasiaannya dalam perlindungan sistem blockchain.
Namun belakangan, mata uang kripto ini dipandang sebagai instrumen investasi.
Di Indonesia, perdagangan aset kripto telah diakui sebagai komoditi oleh Badan Pengawas Perdagangan Berjangka Komoditi, Bappebti.
Ke-10 aset kripto itu merupakan bagian dari 229 aset kripto yang saat ini diakui Bappebti.
Bisa dibayangkan pada awal bulan Januari itu dengan nilai Bitcoin yang sekarang hampir 800 juta.
Di awal Januari itu mungkin kira-kira antara 200 juta ya.
Naiknya itu kira-kira sampai sekarang itu 4 kali lipat ya dalam waktu 3 bulan. Gitu.
Mulai banyak korporasi yang melirik.
Harga satu Bitcoin pada 1 Januari 2021 sebesar 412 juta rupiah, naik mencapai 850 juta pada 1 Mei 2021.
Kenaikan inilah yang membuat masyarakat khususnya milenial tergiur menjadi pelanggan aset kripto.
Jumlah investor aktif di aset kripto periode Januari-Maret 2021 mencapai 4,2 juta orang.
Jauh mengalahkan jumlah investor di pasar saham.
Ada Aldo Fernando. Milenial kelahiran tahun 95 ini baru bergabung sebulan belakangan berinvestasi di aset kripto.
Untung dan rugi sudah dirasakan oleh Aldo.
Jadi udah tahu risikonya emang bakal bakal luar biasa. Makanya nggak akan pernah banyak-banyak.
Pertama karena ya duitnya nggak ada, yang kedua risikonya tinggi.
Meski saat ini harganya melesat, perlu Anda ketahui.
Pada periode 2017-2018, Bitcoin sempat merosot tajam.
Diduga akibat aksi ambil untung atau profit taking secara massal sehingga merusak fundamental harga Bitcoin.
Nah, volatilitas tinggi inilah yang menyebabkan investor harus siap mental jika sekejap kehilangan uangnya.
Karena itu, perencana keuangan Budi Raharjo menganjurkan transaksi aset kripto harus dilakukan dengan pengetahuan dan pemahaman tentang karakteristik dan risiko aset kripto.
Jangan juga tergiur untuk melakukan pinjaman uang demi menjawab rasa penasaran terhadap produk investasi digital ini.
Kita minjem uang kesannya akan terlihat cerdas gitu ya.
Pakai uang pinjaman, uang orang lain.
Nanti kalau untung maka kemudian uangnya akan dikembalikan gitu kan.
Problemnya adalah ada kemungkinan nggak untung juga.
Nah, di saat nggak untung kita bisa punya kemampuan untuk membayar kembali nggak?
Nah, di saat seperti itu berarti kita udah cenderung udah melakukan
nah disaat seperti itu berarti kita udah cenderung udah melakukan penginjaman uang

Selain memahami instrumen kripto, sebaiknya Anda melakukan pengecekan dari legalitas perusahaan atau pedagang.
Serta mengecek kewajaran keuntungan yang ditawarkan.

Yang memanfaatkan tingginya animo masyarakat terhadap aset.
Kripto.
jangan sampai anda tertipu oleh
oknum yang tidak bertanggung jawab
yang memanfaatkan tingginya animo
masyarakat terhadap aset kripto